ini special ya ya ya ini kita ikut merasakan kemeriahan disini dengan ini trompet dan juga

Spesial. Iya. Ini kita ikut merasakan kemeriahan di sini dengan ini trompet dan juga apa sih namanya nih? Bando warna-warni, ini warna. Bando dengan lampu ya, warna-warni. Ini tuh adalah barang-barang yang dijual di sini juga ya oleh masyarakat. Aha. Dan ini juga menjadi salah satu pemasukan juga ya dia. Pemasukan masyarakat tentunya.
Tahun baru menjadi momentum para penjual trompet dan juga ornamen-ornamen atau aksesoris-aksesoris.
Baru seperti yang kita pakai di kepala ini. Benar. Ini adalah momentum untuk mereka mendapatkan rezeki lebih.
Begitu ya, karena antusiasme dari masyarakat juga terlihat dari banyaknya masyarakat yang Rezeki lebih.
Menggunakan bando lampu dan juga bawa trompet tentu saja. Iya. Kalau trompet ini wajib banget. Trompet.
Ini yang harus ada setiap pergantian tahun. Wah, ini kalau Mai kan sekarang pakai bandonya warna pink.
Lampunya warna pink. Kalau menurut kamu pink ini menggambarkan Indonesia di tahun 2018 akan seperti
Kalau pink itu identik dengan wanita yang lembut gitu ya, romantis mungkin. Tapi harapannya.
Semoga aja di tahun 2018 yang katanya tahun panas ini masih ada hawa-hawa cinta gitu ya antara sesama.
Manusia, antara sesama warga negara kita untuk tetap menyatukan kita meskipun suasana negara.
Panas dunia politik dan juga segala macamnya mungkin nantinya tidak akan berjalan dengan baik.
Tapi kita harapkan Indonesia dengan cinta masih tetap bisa bersatu tentu saja ya. Benar, Maka dari itu saya memakai ini.
Bando dengan lampu warna hijau untuk menyejukkan tadi situasi politik yang panas tahun.
Menuju tahun baru 2018, kita sudah tidak sabar dan tentunya masyarakat atau seluruh warga Indonesia.
Yang berada atau tinggal di wilayah Indonesia, zona waktu Indonesia bagian barat ini sudah tidak sabar untuk menyambut tahun.
Baik, ini juga para
Bintang tamu yang ada di panggung-panggung.
Utama ini sudah bersiap untuk.
Melakukan hitung mundur tahun baru.
2018. Kurang dari 1 menit, 1.
40 detik. Nah, itu dia ya, kurang dari 2 menit.
Tadi ya, berarti kita akan
Segera memasuki tahun yang baru di tahun 2000.
Teman-teman atau saudara-saudara kita yang berada
Di Indonesia bagian timur dan juga tengah.
Sudah merayakan tahun baru.
Dan di beberapa belahan dunia seperti di Australia,
Tadi juga sudah terlebih dahulu.
Merayakan tahun baru.
Sudah memasuki awal tahun 2018. Sudah, Aduh. ya.
Menit sudah kurang, ini 1 menit lagi.
Ini kalau saya biasa ritual tahun baru.
Jika bersama keluarga saya mengumpulkan.
Anggota keluarga saya, saudara-saudara.
Kemudian untuk melakukan hitung mundur.
Bersama-sama, kemudian kita.
Bersalaman setelah itu.
Mengucapkan selamat tahun baru.
Tukar-tukar kado juga kadang-kadang kalau Maya gimana? Kira-kira.
Biasanya nih kalau ritual.
Tahun baru bersama keluarga.
Iya, kalau kumpul sama keluarga.
Tapi biasanya kita kalau udah kumpul.
Gitu, kita sama-sama berdoa.
Sama-sama berdoa, saling.
Mendoakan keluarga kita dan juga.
Mendoakan tentu saja yang ada di sekitar.
Kita semoga semua berjalan dengan baik.
Tentu saja di tahun yang baru ya.
Ini semakin ramai sekali.
Sudah benar-benar kondisinya.
Fokus untuk countdown atau hitung.
Mundur karena tinggal 30 detik lagi.
Detik lagi menuju tahun baru.
Oke. Kita kira-kira sama-sama hitung.
Dari detik keberapa nih mainnya?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
1. Selamat tahun baru.
Selamat tahun baru.
Happy New Year. Look at

Selamat tahun baru 2000.
Januari 2000.
Dan pastinya seluruh warga yang berada di sini.
Tidak lupa untuk mengabadikan.
Saya juga ingin mengabadikan langsung aja ambil.
Selamat tahun baru.
Selamat tahun baru. Baik, ini dia.
Kita lihat telepon seluler.
Smartphone.
Jakarta yang
selamat tahun baru
Juga, kamera juga.
Kamera.
Profesional juga Pak.
selamat tahun baru
Sudah banyak.
Foto-foto menarik.
Yang bisa di-upload.

Kita akan dapat trending topic New Year 2018.
Semoga tahun baru 2018 masyarakat Indonesia makin bersatu.
Kemudian juga seluruh bangsa Indonesia bisa merasakan euforianya ini sampai akhir tahun 2018.
Nanti kebahagiaan, sukacita begitu.
Kita ucapkan selamat tahun baru juga pastinya untuk seluruh keluarga CNN Indonesia. Betul.
Selamat tahun baru teman-teman.
Kita sampai tidak bisa menghitung ya kira-kira ada berapa kali tembakan.
Kembang api yang terjadi saat perayaan tahun baru 2018 ini.
aku sudah lakukan
aku sudah lakukan kakak
aku sudah lakukan
selamat tahun baru
selamat tahun baru
Kita berdua, kita video.
Selamat tahun baru buat
Aldi, selamat tahun.
Terima kasih sudah menemani malam pergantian tahun.
Sama-sama, kamu tinggi banget nih. Kamu tinggi banget. Iya, gimana dong makan? Kita mulai tahun
Bukan kita. Tentu saja.
Meriah sekali Alfian Ratu di sini.
Semoga Anda yang di studio walaupun tidak bisa melihat kembang api secara langsung.
Tapi bisa juga merasakan euforianya kembang apinya.
Ya, kita kirimkan euforianya dari jauh ya.
Kita kirimkan semangat dari sini.
Buat teman-teman di studio, buat Ratu, buat Alfian.
Dan juga buat rekan-rekan semuanya yang mungkin lagi menikmati malam tahun baru di rumah aja sama keluarga.
Bersama keluarga sambil nonton kita di stasiun televisi.
Kita lihat juga sekarang ini masyarakat tadi banyak sekali yang seperti tadi saya bilang salam-salaman, kemudian.
Kemudian mengucapkan selamat tahun baru.
Ada sebuah harapan kalau saya lihat di sini dari masyarakat Indonesia.
Harapan baik untuk dirinya sendiri dengan beragam resolusi-resolusi yang telah dibuat.
Juga harapan untuk masyarakat Indonesia pastinya.
Ya, kalau resolusi pastinya setiap tahun itu kita menginginkan setiap tahun menjadi tahun yang lebih baik daripada sebelumnya ya dia.
mai apa kira kira resolusi tahun dua ribu delapan belas
Saya tidak pernah membuat resolusi untuk setiap tahun.
Enggak juga sih, tapi biasanya saya planning saya itu jangka pendek.
Gitu. Nggak jangka panjang gitu.

Ya, apa pun itu membuat resolusi.
Atau tidak membuat resolusi, kita asal kita yakin dengan apa pun yang kita kerjakan dan kita bersungguh-sungguh pasti akan membuahkan hasil yang baik juga. Amin.
Aldi, 2018 mau ikut nikah masal mungkin?
nikah masal pergantian tahun dua ribu sembilan belas
Siapa tahu kalau tahun lalu Aldi ada di masyarakat bersama masyarakat, tahun ini Aldi.
Ini live report di sini bersama kamu.
Sama aku, tahun depan menjelang 2019 Aldi ada di nikah masal.
Kita sama-sama doakan saja, amin begitu ya.
Nah, ini dilihat juga dari gedung-gedung, dari hotel-hotel yang ada di sini. Ini terlihat mereka melihat langsung dari luar berandanya begitu ya, melihat perayaan pergantian tahun ini.
Selamat tahun baru masyarakat Jakarta, masyarakat Indonesia, dan seluruh dunia.
Ini yang spektakuler nih.
Satu percikan, begitu di atas jadi banyak percikan gitu.
Ada kamera drone juga yang bermain. Seperti tadi Maya bilang ya, tidak hanya kamera handphone saja, tapi juga kamera-kamera profesional ikut mengabadikan momen pergantian tahun ini. Kamera profesional ya.